Hai cantik, ngapain sih Mondi?
Ke sini ya. Iya, kenalan dulu.
Kenapa yo kalau gue sibuk sama anak warrior? Hmm? Udahlah, kita nggak perlu bawa-bawa nama geng kita lagi. Lo lupa semua, hmm? Kita ini udah laluin malam kekerabatan.
Yang kerabatan sama anak-anak warrior. Lo pikir gue lakuin ini semua buat gue? Enggak. Buat lo.
Serigala. Dan justru
Sekarang kita harusnya ngerasa aman. Nggak perlu lagi ada ketakutan.
Jalanan. Kita nggak perlu lagi takut temuin.

Mon, lu gak takut kalau mereka dendam sama lu?
Buat apa gue takut?
Kalaupun mereka dendam, semoga mereka dendam cuma sama gue.
Bukan sama kalian.
Thanks, Mon. Lu emang care sama kita semua.
Kita nggak mau lo menderita sendiri, Mon.
Lo tetap pemimpin kita di geng serigala.
Sebelum ada yang mau ngelukain lo, mereka harus lawan kita dulu, Mon.
Eh, kok bengong sih?
Eh, makasih ya.
Kok lo minumnya gitu sih?
Kayak lagi bacain mantra ke dalam.
Eh, tapi tadi kita seru juga ya boncengan di motor.
Lo kenapa sih?
Sorry ya, kalau aku aneh banget hari ini.
Gak apa-apa, santai aja kali.
Mungkin karena ada yang pengen aku omongin, tapi aku nggak berani ngomongnya.
Ya Allah, jangan sampai deh Haikal nembak gue.
Eh, kenapa gue mesti kegeeran ya?
Mungkin emang ada hal lain yang mau Haikal diomongin.
Duh, kok gue jadi bingung gini ya?
Maaf kalau aku lancang sama kamu.
Emang kenapa?
Perasaan lo gak ada bikin salah apa-apa deh sama gue.
Maaf kalau aku lancang.
Aku mungkin orang yang gak pantas buat kamu.
Tapi aku nggak tahu kenapa perasaan ini mulai jatuhnya ke kamu.
Dan aku gak bisa nahan perasaan ini.
Aku mau kamu jadi pacar aku.
gak mungkin banget kan gue bilang kalau gue udah jadi pacar aku
Bilang kalau gue udah jadian sama Mondi.
Kamu diem aja sih?
Kamu mau kan kalau aku.
Kalau kamu mau jadi pacar aku?
Gak suka ya sama aku ya?
Oh, bukan gitu.
Gue tuh lebih suka kalau kita tuh jadi temenan aja gitu.
Aku bisa terima.
Sorry banget nih, Kak.
Tapi buat sekarang.
Gue gak ada pemikiran ke sana.
Gue udah gak ada pemikiran pacaran atau apalah.
Sekarang yang gue pikirin, yang gue fokusin itu.
Sekolah sama balapan.
Ya udah deh kalau gitu.
Haikal.